Kalau Pak Prabowo datang, ya kita juga akan kasih karpet merah.
PKS mengundang besok halal bihalal.
Itu mungkin mukadimah untuk kita dialog, untuk ngobrol banyak ya.
Kita berharap Pak Presiden pemenang bisa berhadir.
Dan sepaling tidak Sohibul Bait PKB di sini berhadir, jangan lupa.
Di suasana yang kecil tapi mungkin romantis lah ya.
Jadi mungkin dari situ nanti kita akan berangkat langkah selanjutnya.
Yang jelas bahwa PKS ini saya sudah katakan.
PKS paling siap dengan segala situasi.
Mau di dalam, mau di luar, mau di dalam.
Ditugaskan keluar, dari luar ditugaskan ke dalam.
Tinggal permasalahan suasana dialognya aja nanti.
Kita tunggu saja berapa hari ini, moga-moga kalau Pak Prabowo datang.
Ya, kita juga akan kasih karpet merah sebagai presiden pemenang.